Dugaan pungutan liar di SMA Negeri 3 Bekasi, Jawa Barat bermula dari unggahan di media sosial.
Orang tua siswa diminta membayarkan sumbangan tahunan Rp4.500.000 dan uang sumbangan bulanan Rp300.000 untuk masing-masing siswa.
Viralnya unggahan ini mendapatkan sorotan dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Di akun media sosialnya, RK menegaskan tidak ada pungutan di sekolah negeri di wilayah Provinsi Jawa Barat kecuali mendapatkan izin tertulis dari gubernur.
Kepala Sekolah SMA Negeri 3 Bekasi Redi Yosefa membenarkan adanya SPP atau sumbangan peduli pendidikan tahunan dan bulanan sebesar masing-masing Rp4.500.000 dan Rp300.000.
Sumbangan ini sudah disepakati orang tua siswa dan komite sekolah.
Untuk mengangkat prestasi SMA Negeri 3 Bekasi.
Apakah itu iuran? Bukan. Sekali lagi dijelaskan sini adalah sumbangan dari orang tua siswa yang menitipkan anaknya sekolah di sini harus ikhlas dari orang tua tersebut.
Harus ikhlas. Yang kedua, sesuai kemampuan dari para orang tua. Yang ketiga, tidak ada paksaan dan kewajiban.
Forum Komite Sekolah SMA Negeri 3 Bekasi mengklaim.
Tidak bisa mencapai prestasi yang diinginkan jika hanya mengandalkan dana BOS dan BOPD.
Ketika sekolahan ini untuk mempertahankan prestasi sekolahan, mempertahankan itu kan ada kegiatan-kegiatan yang harus dilangsungkan. Contohnya, Pak? Contohnya yang muncul di RKS itu. Ngikuti olimpiade, misalnya begitu ya. Ngikuti perlombaan. Efek dari perlombaan itu banyak. Karena di awalnya ini harus kompetisi ini dipersiapkan di tempat dan seterusnya.
Pada akhirnya di ujungnya siapa yang terbaik mewakili sekolahan itu untuk kompetisi. Dan ini kan diadakan oleh pemerintah. Misalnya.
Selain keperluan kegiatan para siswa, biaya sumbangan juga digunakan untuk membayar satpam hingga guru honorer.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.